Sepanjang Juli 2021, angka kasus kematian usia produktif akibat COVID-19 tercatat cukup tinggi.
Bahkan bisa naik 5 kali lipat dibanding Juni 2021.
Padahal faktor risiko yang banyak ditemukan pada kelompok usia lansia justru lebih tinggi dan dominan.
Bagaimana memahami situasi ini, apa yang menjadi penyebabnya?
Serta apa yang perlu diwaspadai sebagai bentuk antisipasi.
Kita bahas bersama Dewi Nur Aisyah, Kabid Data dan Teknologi Informasi Satgas COVID-19.
Selamat sore, Ibu Dewi.
Selamat sore, Mas. Ya.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Bu Dewi, kita ingin memastikan lagi soal paparan data yang sempat Anda sampaikan beberapa waktu lalu di bulan Juli ya.
Dicatat kelompok usia produktif ini justru menyumbang 5 kali lipat angka kematian akibat virus COVID-19 dibanding bulan sebelumnya di Juni 2001.
Ini secara sederhana akan bisa diketahui juga oleh masyarakat. Apa penyebabnya?
Oke, mungkin yang pertama gambarannya adalah tadi sudah disampaikan bahwa di bulan Juli 2020.
Indonesia mengalami jumlah angka kematian yang sangat tinggi gitu ya dibandingkan dengan bulan-bulan sebelumnya.
Dan ternyata pada saat kita mencoba untuk melihat karakteristik siapa saja pasien COVID-19 yang mengalami kematian,
Kita melihat bahwa memang kematian pada usia 46 sampai 59 tahun.
Ini meningkat 5 kali lipat dibandingkan di bulan Juni.
Kemudian usia 31 dan 45 tahun juga kenaikannya sangat signifikan, naik sebanyak 5 kali lipat.
Dan kalau kita lihat lagi CFR-nya atau kita sampaikan case fatality rate-nya.
Berapa banyak dari kelompok usia tertentu yang terinfeksi kemudian meninggal.
Ternyata di awal kita memiliki kelompok rentan, biasanya usianya di atas 60 tahun dikarenakan lebih tua.
Ini CFR-nya ternyata malah mengalami.
Penurunan di bulan Juli yang sebelumnya di bulan Juni adalah 10,5.
Di bulan Juli turun menjadi 10,9.
Jadi memang dari banyak orang yang terinfeksi di usia 60 tahun,
Semakin sedikit atau lebih menurun lebih kecil lah dibandingkan dengan yang terjadi di bulan sebelumnya.
Tapi memang yang menarik adalah di bulan Juli kemarin.
Kita melihat angka case fatality rate ini justru paling banyak dialami oleh mereka yang berusia 46 dan 59 tahun.
Dan 31 sampai 45 tahun.
Untuk yang berusia 46 sampai 59, sebelumnya CFR-nya itu dalam satu bulan angka kematiannya hanya sekitar 3,48%.
Tapi di bulan Juli naik menjadi 5,33%.
Sedangkan untuk usia 31 sampai 45 ini bisa kita katakan sebagai usia kategori yang produktif.
Sebelumnya itu hanya 0,97%, kurang dari 1% di antara mereka yang meninggal.
Namun pada bulan Juli naik menjadi 1,47%.
Dan ini adalah dua.
Kenaikan pada kelompok usia yang tertinggi.
Mungkin dapat kita pahami bahwa memang usia kelompok produktif ini kan mobilitasnya.
Secara mobilitas dia memang lebih tinggi dibandingkan dengan kelompok lansia.
Yang kemungkinan juga pada saat terjadi banyak penularan saat ini dengan varian Delta.
Dengan kecepatan penularan yang jauh lebih tinggi dibandingkan varian-varian yang lain.
Kelompok ini termasuk kelompok yang paling banyak terkena atau terinfeksi.
Salah satu hal yang kita lihat catatan lain.
Berdasarkan survei dari 31 rumah sakit vertikal yang ada di Kementerian Kesehatan.
Ternyata memang banyak pasien COVID-19 meninggal pada saat di IGD.
Sampai di IGD tidak berapa lama kemudian meninggal dibandingkan kematiannya di ICU.
Jadi berarti artinya adalah kalau kita lihat berdasarkan angka.
Di bulan Mei ini hanya 3,7% pasien yang meninggal di IGD.
Bulan Juni naik jadi 12%, bulan Juli naik jadi 20%.
Artinya apa? Kita melihat ada kematian.
Dikarenakan pasien pada saat datang ke rumah sakit sudah dalam kondisi gejala berat atau kondisinya sudah kritis.
Ini yang kita lihat.
Dan yang kedua, dari hasil survei juga di 31 rumah sakit vertikal tersebut,
Saturasi oksigen pasien yang datang ke IGD ini sudah rendah.
Kebanyakan ada yang di bawah 80% baru dibawa ke rumah sakit.
Itu yang mengakibatkan kondisinya sudah begitu sesak nafas, kesulitan bernafas.
Sehingga fatalitasnya jauh lebih tinggi dibandingkan mereka yang sudah pergi ke rumah sakit dengan saturasi oksigen mungkin masih di atas 90%.
atau mungkin di bawah sembilan puluh persen tapi sedikit
Ini ada kenaikan yang cukup signifikan.
Di bulan Mei hanya sekitar 279 orang gitu ke rumah sakit dengan saturasi oksigen di bawah 80.
di bulan juli naik menjadi satu enam ratus enam puluh sembilan
Jadi memang kita melihat salah satu indikasi di sini kematian bulan Juli cukup tinggi.
Dikarenakan keterlambatan penanganan karena pada saat datang ke rumah sakit kondisinya sudah dalam gejala berat atau kondisi yang kritis.
Oke, Bu Dewi dijelaskan juga tidak faktor resiko yang paling dominan.
Karena tadi yang seperti Anda sampaikan bahwa kemudian varian Delta yang dikatakan penyebarannya cukup tinggi begitu.
Dan juga ada faktor faktor lain keterlambatan penanganan.
Ini apakah juga representasi dari orang orang yang kemudian.
Isolasi.
Isoman dan tidak mendapatkan informasi yang baik begitu bagaimana tata cara isoman.
Sehingga kemudian terjadi perburukan dan mendapat keterlambatan penanganan ke rumah sakit.
Apakah ini juga alurnya dari sana asalnya atau bagaimana menjelaskannya?
Iya, jadi salah satu hal yang juga harus kita pahami adalah PR kita bersama, termasuk.
untuk sama sama mengkampanyekan dan mengedukasi
Untuk sama-sama mengkampanyekan dan mengedukasi.
Bagaimana tata cara isolasi mandiri yang baik dan benar gitu ya.
Bagaimana caranya isolasi mandiri tapi terpantau.
Terpantau dalam artiannya apa?
Setiap pasien COVID-19 yang sedang melaksanakan isolasi mandiri atau karantina di rumah.
Diharapkan ini memiliki selalu sudah sedia dengan termometer, oximeter.
Diperiksa dengan rutin dan teratur agar jangan sampai ketika sudah kondisinya sesak sekali baru pergi ke rumah sakit.
Jadi ketika kita melihat saturasi oksigennya sudah mulai turun,
Apalagi mereka yang sudah memiliki komorbid.
Ini sangat disarankan untuk secara rutin dan teratur memeriksa suhu tubuh.
Saturasi oksigen. Kemudian jangan lupa memiliki nomor kontak darurat.
Contohnya nomor ambulans, kemudian tenaga kesehatan atau puskesmas di dekat sana.
Atau mungkin langsung ke rumah sakit jika memang terjadi perburukan.
Mungkin salah satu hal lain juga yang mengakibatkan kondisi seperti ini.
Ada di salah satu paper di jurnal internasional pernah disebutkan salah satu karakteristik dari varian Delta saat ini.
adalah perubahan kondisi
Bukan hanya dia lebih cepat menular, tapi juga masa inkubasinya lebih pendek.
Masa kesembuhannya juga lebih cepat, tapi perburukannya juga dapat terjadi lebih cepat.
Hal itulah yang mengakibatkan banyak mungkin pasien yang merasa kondisinya baik-baik saja.
Kemudian dapat terjadi perburukan dalam waktu yang cukup singkat dibandingkan dengan varian varian sebelumnya yang mungkin karakteristiknya tidak seperti itu.
Nah, hal tersebut yang memang akhirnya penting sekali jika memang masih bisa melakukan isolasi di fasilitas karantina terpusat.
Akan jauh lebih baik karena ada petugas kesehatan di sana yang bisa memantau.
Tapi kalau melaksanakan isolasi mandiri di rumah, pastikan sekali ketersediaan dari pengecekan suhu tubuh, oximeter dilakukan secara teratur.
Kemudian kontak darurat juga dimiliki untuk bisa segera dihubungi ketika terjadi adanya perburukan.
Oke, tadi informasi sebelum kita dialog ini soal bagaimana bor di rumah sakit darurat Wisma Atlet juga terjadi penurunan.
Artinya kemudian kalau kita menggunakan data data dari sebelumnya, apakah kemudian variable variable ini juga cukup akan bisa memprediksi apa yang terjadi di bulan Agustus ini?
Apakah juga bisa menyimpulkan sementara walaupun Agustus masih di minggu pertama ini, dengan apa yang sudah dilakukan dan antisipasi-antisipasi yang berjalan, PPKM.
Yang berlangsung beberapa pekan ini bagaimana bisa dijelaskan soal ke depannya? Paling tidak satu bulan ke depan apa yang bisa diprediksi?
Ya, jadi harapannya dengan pelaksanaan pengetatan mobilitas, terutama dengan dilaksanakannya PPKM level 4 gitu ya.
Kita melaksanakan pengetatan mobilitas masyarakat atau penduduk, kita sudah mulai melihat dampak terutama di Pulau Jawa dan Bali gitu ya, terutama di Pulau Jawa, DKI.

Jadi kita melihat memang secara besaran kasus atau magnitude dari kasusnya ini sudah jauh berkurang, terutama di Provinsi DKI Jakarta.
Kemudian kita juga melihat di beberapa provinsi lain di Pulau Jawa juga sama trennya penurunan, bor juga sama mengalami penurunan.
artinya memang dampaknya mulai dari satu juta orang
Dampaknya mulai dapat kita rasakan, tapi kembali kita ingatkan pada saat ini penambahan jumlah kasus dapat kembali terjadi jika tidak diiringi dengan kepatuhan atau kedisiplinan protokol kesehatan.
Maka pelaksanaan pengetatan ini juga mungkin akan dilakukan pelonggaran secara bertahap dalam artian tetap tidak mengurangi kepatuhan, tetap harus disiplin dalam setiap waktu karena dengan kedisiplinan itu kita mampu memastikan penularan dapat terkendalikan.
Dan mungkin satu hal lagi yang harus saya sampaikan pada saat ini dalam 2 bulan terakhir, 3 bulan terakhir, kita sangat banyak melihat saat ini bentuk transmisinya bukan lagi terjadi misalnya di perkantoran.
Tapi lebih banyak di daerah pemukiman atau rumah ke rumah atau di dalam rumah antar keluarga yang mungkin rumahnya tidak satu rumah tapi masih saudara.
Ini yang lebih banyak kita lihat.
Jadi mungkin kita masih benar-benar punya PR untuk meningkatkan kedisiplinan terutama pada saat bertemu orang yang kita kenal ketika dia memang tidak satu rumah atau bahkan cuma tetangga, meskipun terlihat sehat, tetap harus patuh kepada protokol kesehatan.
Ini justru yang menjadi kunci agar tidak terjadi lagi peningkatan kasus yang signifikan.
Di luar itu, untuk beberapa provinsi di luar Jawa dan Bali tetap harus diwaspadai karena beberapa masih dalam kondisi puncak jumlah kasus aktifnya, sehingga juga harus dilakukan pengetatan, kedisiplinan.
Penegakan disiplin di lapangan, sehingga penurunan kasus yang terjadi di Jawa dan Bali ini tidak ada efek bertambahan kasus tapi di luar Jawa gitu.
Semuanya dapat terkendali sama merata di seluruh provinsi di Indonesia.
Bu Dewi, satu hal juga yang perlu disampaikan adalah bagaimana kemudian masyarakat juga memiliki hak untuk mengetahui angka dan data ini secara real begitu.
Seterbuka itukah kemudian dan segampang itukah juga?
Bisa mengakses data-data ini untuk diketahui lebih lanjut oleh masyarakat.
Bahkan tidak hanya masyarakat yang berada di Jawa dan Bali, kita lihat juga di luar Jawa dan Bali juga angka kasus juga secara data masih membingungkan masyarakat.
Bagaimana menjelaskan ini, Bu Dewi?
Ya, jadi kalau terkait dengan masalah data, saat ini wali data dari data kesehatan pasien COVID-19 ini seluruhnya memang berada di bawah tupoksinya Kementerian Kesehatan.
Satgas Penanganan COVID-19 juga menggunakan data tersebut untuk ditampilkan di dalam portal covid19.go.id.
Ini dapat diakses oleh seluruh masyarakat.
Di sana tidak hanya ada data penambahan kasus harian, tapi juga dapat dilihat karakteristik data berdasarkan provinsi dan juga tadi jenis kelamin, usia, komorbid, dan lain sebagainya. Ini juga dapat diakses.
Yang kedua, Kementerian Kesehatan juga sudah mengeluarkan website agar dapat diakses publik untuk mengetahui cakupan vaksinasi.
Jadi juga dapat dilihat sudah seberapa jauh progres yang dapat dilakukan di sebuah.
Karena masing-masing provinsi kita lihat capaiannya berbeda-beda.
Dan yang ketiga jalurnya adalah dari pemerintah daerah yang juga memiliki website untuk menampilkan data-data di daerah mereka gitu ya.
Jadi sebenarnya memang kalau misalnya melihat ada perbedaan data, ada beberapa hal yang harus ditelusuri.
Misalnya kalau di Kementerian Kesehatan menutup data jam
jadi kalau misalnya di pemerintah daerah kan masih jalan sampai dengan sore misalnya
jadi kalau misalnya dilihat di daerah yang masih jalan sampai dengan sore misalnya
jadi kalau misalnya dilihat di daerah yang masih jalan sampai dengan sore misalnya
Lebih banyak, mungkin cut off point waktunya juga berbeda.
Karena yang diambil pada saat hari ini misalnya diumumkan ada penambahan kasus sekian.
Ini adalah data per jam 12 tadi siang.
Yang sudah diverifikasi oleh tim dari PHEOC di Kementerian Kesehatan.
Pada intinya adalah semua angka-angka itu adalah refleksi dari penanganan di hulu.
Bagaimana kolaborasi dari seluruh pihak termasuk dari pemerintah pusat, pemerintah daerah,
Kemudian pemerintah provinsi, masyarakat.
bahkan termasuk media

Untuk sama-sama menanggulangi COVID-19.
Karena ujungnya adalah angka tersebut semuanya lahir dari kepatuhan.
Jadi akan kembali saya bawa kepada hulu.
Kita semua perlu meningkatkan kedisiplinan.
Karena ini tetap adalah kunci.
Sekalipun ada vaksinasi tetap belum dapat menyelesaikan masalah.
Tetap kepatuhan 3M, 5M ini adalah hal yang harus kita lakukan bersama-sama.
Harus tetap digencarkan dan jangan dilupakan.
Karena itu adalah kunci pengendalian yang sebenarnya.
Itu mungkin tambahan dari saya.
Oke, tidak hanya masalah hilir saja, hulu juga harus menjadi perhatian.
Agar kemudian informasinya juga bisa tersampaikan secara menyeluruh.
Terima kasih Bu Dewi sudah bergabung dengan kita di CNN Indonesia Newsroom sore ini.